Integrasi menjadi fokus pembangunan sistem transportasi umum di Jakarta.
Salah satunya di halte CSW.
Sejak akhir 2021, bangunan ini dioperasikan.
Guna memudahkan transit antar moda transportasi.
Yaitu Transjakarta dan MRT.
Tidak sebatas fasilitas untuk pindah tempat,
Halte ini lengkap dengan lift.
Ruang ibu menyusui, penyewaan loker.
Hingga area komersil tempat jual beli.
Fasilitas publik ini juga terdapat lantai panduan berjalan guiding block.
Hingga toilet untuk penyandang disabilitas.
Iya, ini salah satu terobosan ya menurut saya.
Di mana orang secara terintegrasi gitu.
Bisa pergi sesuai dengan tujuan masing-masing.
Tanpa harus bolak-balik mencari halte yang lain.
Ini sih keren banget sih, Kak.
Asli karena desainnya ada itu.
Semuanya serba ada gitu.
Jadi nggak panas juga, banyak AC-nya gitu sih Kak.
Sama di sini juga kan bisa transit.
Halte bus di sepanjang Jalan Sudirman.
Juga berdesain minimalis modern.
Di tiap haltenya terdapat papan petunjuk dan informasi.
Untuk memandu masyarakat dalam menggunakan transportasi umum.
Pengamat tata kota Yayat Supriyatna menyebut.
Halte yang berfungsi sebagai layanan publik.
Dan lokasi awal pergerakan dan tujuan pergerakan masyarakat.
Harus memperhatikan posisi yang strategis.
Rancangan dan dimensi.
Kelengkapan informasi hingga kenyamanan dan kebersihan halte.
Halte itu adalah kekuatan sebagai layanan awal pertama.
Dia menjadi pintu pembuka.
Apakah orang tertarik tidak untuk mau naik angkutan umumnya gitu.
Di beberapa sudut ibu kota juga masih ada halte yang
Kondisinya perlu dirawat dan diperbaiki.
Lain jalan, lain juga desain haltenya.
Nah, kalau yang ini desainnya itu ala-ala Betawi.
Nah, kalau ngomongin tentang estetika dari halte.
Kira-kira dengan tulisan-tulisan yang ada di sini,
Haltenya jadi enak dilihat nggak ya?
Wah, kalau yang ini tempat nunggu angkutan umum.
Tapi kok nggak ada kursinya ya?
Nah, harusnya kan halte-halte ini tetap dirawat ya.
Dan yang penting buat masyarakat juga sebaiknya.
Fasilitas publik seperti ini juga dijaga.
Supaya halte bisa berfungsi dan juga cantik seperti sedia kala.
Indrayani Laksmi, Nabil Haris, Jakarta.